Ya, ini pesta pernikahan antara Pangeran Harry dan Meghan Markle memang pastinya selain membawa animo atau antusiasme dunia, ini juga membawa keuntungan bagi para penduduk sekitar Kastil Windsor.
Pasalnya, mereka menyewakan tempat tinggalnya dengan harga yang cukup fantastis.
Nah, bahkan Fani, salah satu media Amerika Serikat telah menyewa pondokan sekitar kastil dengan harga 30 ribu pound sterling atau sekitar 560 juta rupiah.
Mei mendatang, mata dunia akan tertuju pada Kastil Windsor, tempat terselenggaranya pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Para penggemar The Royal Family diperkirakan akan memenuhi kota Berkshire untuk melihat langsung perhelatan akbar ini.
Warga sekitar pun tak mau melewatkan kesempatan ini untuk menyewakan rumah tinggal mereka dengan harga yang cukup fantastis.
Dikutip dari dailymail.uk, salah satu pub bernama The Horse and Groom mengaku mematok harga untuk tempatnya yang memiliki dua kamar sebesar 15.000 pound sterling atau sekitar 280 juta semalam.
Sementara pondokan bernama The Carpenter's Arms telah disewa oleh salah satu agensi media Amerika NBC seharga 30.000 pound sterling atau sekitar 560 juta rupiah.
Mereka rela merogoh kocek dalam-dalam demi mendapatkan spot terbaik dari pernikahan.
Berbeda dengan pub atau pondokan lain, warga sekitar kastil mengaku cukup memasang harga 3.000 pound sterling atau sekitar 58 juta rupiah per malamnya.
Dikutip dari independent.uk, mereka juga mempromosikan tempat miliknya di situs penyewaan tempat seperti Airbnb.
Warga lain mengaku siap merenovasi rumahnya untuk menggaet turis.
Mereka tak keberatan dengan biaya yang dikeluarkan untuk memperindah tempat tinggalnya.
Dengan harapan keuntungan yang didapat jauh lebih tinggi.
Mereka siap menginap di rumah kerabat jika ada turis yang hendak menyewa rumahnya.
Namun, keuntungan menggiurkan ini tak berlaku bagi sebagian penduduk Windsor.
Dikutip dari express.uk, sejumlah warga mengaku tak berniat menyewakan tempat tinggalnya karena tak percaya pada turis yang akan meninggali rumahnya.
Mereka khawatir kehadiran tamu malah merusak properti miliknya.
Lebih dari 100.000 orang diprediksi akan hadir dalam gelaran pernikahan abad ini.

Tentunya, momen akbar 19 Mei mendatang bisa mendatangkan keuntungan fantastis untuk kota Berkshire, khususnya daerah sekitar Windsor.